Pada perayaan Idul Adha, daging kurban kerap dijadikan berbagai menu makanan.
Dari mulai sate, tongseng, atau nasi goreng kambing, semuanya menggoda selera.
Menurut Desi Trisnawati, juru masak profesional, daging kambing dan domba memiliki cita rasa yang hampir sama.
Namun, daging kambing memiliki aroma yang lebih kuat.
Lemak daripada daging kambing itu tidak tersebar dan merata, beda dengan domba.
Itu sebabnya kadang-kadang kalau kita makan daging kambing itu ada bagian yang keras.
Tapi ada yang lemaknya tinggi.
Bisa disubstitusi dua-duanya, hanya pengolahannya mungkin lebih lama kalau kita menggunakan daging kambing gitu.
Kalau kalian pilih daging kambing atau domba nih?
Daging domba itu baunya kurang daripada kambing. Jadi prengusnya itu nggak terlalu.
Prefer daging domba sih, karena dia nggak ada bau-bau apa sih, bau prengus ya kalau kata orang Jawa bilang.
Sekarang langsung kita cicipin keduanya yuk.
Di Jakarta Selatan ada rumah makan yang menyajikan hidangan kambing dengan cita rasa yang unik.
Adolf Forsman atau yang kerap dipanggil Babeh Dolof mendirikan kambing Babeh Dolof sejak 2016.
Dimulai dari hobinya mencampur rempah dari berbagai negara.
Ia menciptakan 20 menu yang bisa membawa kita berkeliling dunia.
Saya tuh suka mencampur bumbu kering.
Berbagai negara. Jadi satu menu, jadi satu menu, jadi satu menu.
Makanya kalau makan kambing di sini itu pasti beda.
Kambing gemes atau kambing gentong omesh menjadi salah satu hidangan yang diincar pengunjung.
Daging kambing setengah matang, minyak, mentega, kecap asin, jamur.
Dan campuran rempah Indonesia dan Turki dimasukkan ke dalam oven hingga matang.
Gentong yang telah di oven menjanjikan daging yang tetap panas.
Hingga suapan terakhir.
Campuran aneka rempahnya membuat kambing tidak bau sama sekali.
Kita cobain yang tidak pedas dulu seperti apa rasanya.
Tampilannya sih ada banyak bawang bombaynya dan juga aromanya wangi ya.
Kambingnya meleleh di dalam mulut.
Sama halnya seperti hidangan kambing rawit.
Setelah dimasak dengan irisan cabai rawit dan campuran rempah Arab dan Indonesia.
Babeh Dolof berhasil menyajikan daging kambing yang lezat dan empuk.
Kita cobain sekarang yang rawit.
Lihat nih cabenya, wow.
Masih di Jakarta Selatan, saatnya mencoba domba Afrika Haji Malik yang berdiri sejak 2000.
Malik, pemilik resto, mengatakan.
Ia menggunakan bumbu rahasia khusus untuk membuat daging domba yang gurih.
Domba Afrika Haji Malik melalui empat proses masak.
Untuk mendapatkan daging dengan kandungan kolesterol yang rendah.
Proses pembakaran pertama.
Lalu yang kedua itu kita melakukan proses pengukusan kurang lebihnya 60 menitan.
Lalu yang ketiga itu kita melakukan proses pemanggangan lagi.
Sebelum dicacah domba panggangnya yang masih besar-besar itu,
Kami melakukan proses pemanggangan lagi yang keempat dan di shake dan dicampur dengan bumbu rempah-rempah.
Saya memesan kari domba, iga domba panggang, dan domba panggang dengan pisang goreng.
Cita rasa dari perpaduan daging domba yang gurih dan manisnya pisang goreng ditambah sambal yang pedas menari-nari di mulut saya.
jadi setelah melalui proses masak sampai empat kali
daging domba ini berubah
Melalui proses masak sampai 4 kali.
Daging domba ini benar-benar empuk, gurih, dan tidak bau sama sekali.
William Wongso, pakar kuliner yang telah berkecimpung di dunia kuliner sejak 1970 mengatakan,
Untuk menghilangkan bau prengus, daging kambing atau domba bisa direbus menggunakan larutan air mendidih dan garam yang harus diulang beberapa kali.
Selain itu, menyimpan daging dalam keadaan kering juga merupakan faktor yang penting.
Sebaiknya tidak dicuci ya.
Cuma dilap kering aja, dibungkus kedap udara yang ketat, dimasukkan freezer.
Sebab kalau dicuci itu bahayanya kalau dia nggak langsung diolah, biasa air itu mengandung bakteri.
Jadi sekarang sudah tahu kan perbedaan daging kambing dan domba serta cara mengolahnya?
Laurencia Gata, Andika Suramanto,